Dengan tiga paparan, yakni tren sentimen pemilih pada Capres 2019.
Perbandingan hasil elektabilitas capres pada pemilu sebelumnya.
Serta faktor yang dapat mengubah pilihan masyarakat.
SMRC menggelar wawancara tatap muka 7 sampai 14 September 2018 dengan 1.220 responden.
Metode survei yang dipakai adalah multi-stage random sampling.
Dari survei yang digelar, pasangan Jokowi Maruf masih unggul dengan 60,4%.
Sementara Prabowo Sandiaga 29,8%.
Pemilih yang belum menentukan pilihan ada 9,8%.
Selain itu, tingkat kepuasan masyarakat terhadap kinerja Jokowi mencapai 73%.
Jika situasi ekonomi domestik memburuk dan harga kebutuhan pokok naik,
Serta inflasi meningkat, maka tren sentimen.
Pemilih kepada Jokowi akan menurun dan beralih ke penantangnya.
Pertumbuhan ekonomi kita cuma 5,2% atau 5,1% ya.
Yang bisa disebutkan meskipun stabil, ekonomi kita kan tidak tumbuh secara cepat.
Nah, itu kan isu real.
Kemudian soal tersedianya lapangan kerja, soal masih banyaknya menganggur.
Seperti ditunjukkan oleh data BPS sendiri, memang itu ada isu-isu itu.
Nah, jadi pemerintah harus hati-hati betul dengan isu-isu itu.
Karena kalau tidak ditangani dengan baik, itu potensial untuk menurunkan elektabilitas dari petahana.